Akibat hujan deras terus mengguyur kawasan Puncak Bogor, Jawa Barat, Selasa pagi.
Sungai Cisampai yang mengalir di kawasan perumahan perkebunan teh Gunung Mas Puncak Bogor meluap.
Lima rumah warga rusak setelah reruntuhan pohon.
Air dan lumpur menggerus tanah perumahan.
Meski tidak ada korban jiwa dalam kejadian tersebut, warga perumahan diungsikan.
Dan sebagian warga mengamankan hewan ternak mereka setelah tertimbun lumpur.
Ini dievakuasi.
Evakuasi domba-dombanya soalnya kandang-kandangnya tertimbun longsor gitu.
Kejadiannya tadi sekitar jam 8 lah.
Rumah Bapak kena juga?
Rumah warga di sini alhamdulillah udah keluar semua.
Sekarang dievakuasi di museum bawah.
Terjadi bendungan di atas.
Dari longsoran yang sudah terjadi, terjadi bendungan.
Nah, akhirnya di bendungan itu mengakibatkan deras air yang deras masuk ke Kali Cisampai.
Hari ini Gunung Mas menjadi salah satu wilayah yang terdampak oleh.
Banjir bandang berawal dari Curug Sampai.
Ada beberapa rumah, kurang lebih 5 rumah yang terdampak.
Tergenang air lumpur.
Dan beberapa warga yang di sekitar lebih dominan, lebih terkena dengan dampak banjir sudah kita evakuasi.
හරි.
Luapan Sungai Cisampai membuat sejumlah rumah rusak karena tergerus.
Sementara itu untuk menghindari banjir susulan, pihak Desa Tugu Selatan.
Kecamatan Cisarua, Puncak, Bogor.
Ratusan warga sekitar yang terkena dampak ke Aula Gunung Mas.
Beni Akbar, Bogor, Jawa Barat.